Lucu kan? Aduh. Aduh, kok kamu marah sih?
Dia kan cuma anak kecil.
Akhirnya Papa ngizinin gue boleh pacaran juga.
Seneng banget rasanya.
Sayang, gue belum punya fotonya si Agus.
Tapi nggak apa-apa deh.
Toh foto onta ini juga ngingetin gue sama dia.
Dan mulai besok, gue gak bakalan sendirian lagi.
Lo tau gak sih?
Kalau lo itu cowok yang paling lucu yang pernah gue kenal.
Dewi.
Ngomongnya jangan pakai sayang-sayang.
Gitu ya. Nggak enak kalau misalnya.
Ngelakuin apa pun yang
Aku udah gak sabar pin bonceng-boncengan sama Kak Agus naik sapu terbang.
Ya.
Ya, Kak. Jangan pakai ngerem, nanti aku telat nih.
Ya udah siap ya, pegangannya kuat ya.
Satu, dua, tiga.
Duh, mana si Agus ya?
Katanya dia mau nganterin gue ke sekolah. Apa jangan-jangan dia sakit ya? Aduh,
Lo tuh ke mana sih?
Sapu kamu hebat banget.
Udah, sekarang aku.
kak agus nih
Iya. Tuh, nggak bisa. Aduh.
Agusnya ada, Bu?
Agusnya nggak ada. Nggak tahu tuh dia pergi ke mana.
Ya udah, makasih ya, Bu.
Ya ampun, Gus. Lo tuh ke mana aja sih?
Kebetulan nih, saya juga kangen.
Ini siapa? Manis banget.
Kalau lo punya adik.
Ini Ih, please deh. Aku tuh pacar. Saya antar tetangga saya pulang dulu ya, Lia.
Tadi kakak di sana mau ingkar janji kan?
Kenapa nggak bilang aja sama tuh cewek?
Kalau aku tuh pacarnya Kak Agus.
Ya ampun, iya dong, Tiwi.
Pacar Kak Agus.
Udah kok kayak gitu.
Tiwi, Tiwi, Tiwi.
Mau ngapain, mau ke mana?
Kamu jangan naik genteng lagi ya.
Kalau kayak gitu, kakak harus bilang sama tuh cewek.
Kalau aku itu pacarnya Kak Agus.
Ada yang pengen saya omongin sama kamu, tapi kamu pasti nggak bakal percaya deh.
Kamu pasti ketawa.
Lo jadi bikin gue penasaran aja deh, Gus.
Kamu lihat cewek imut di situ kan?
Iya, emangnya kenapa dia?
Iya, masa dia nyuruh saya buat ngomong sama kamu kalau
Dia pacar saya.

ini cuma anak kecil
Dasar onta hati buaya.
Seharusnya dulu gue suruh bokap hajar dia habis-habisan.
Sapu istirahat dulu ya.
Kak Agus sayang, aku beli es krim dulu ya. Nasib, nasib. Seumur hidup punya
Caranya ya? Dewi.
Nih Kak Gus.
Banget.

Tidak.
Puas-puasin deh piknik di langit.